Banjir di Sintang, Kalimantan Barat sudah lebih dari 3 pekan dan tidak kunjung surut.
Penyebab banjir Sintang pun menjadi perdebatan.
Banyak pihak mendesak pemerintah pusat melakukan aksi konkret atasi banjir di Sintang.
Presiden Joko Widodo menyebut banjir Sintang akibat kerusakan daerah aliran sungai berpuluh-puluh tahun.
Namun pernyataan Presiden dikritisi pemerhati lingkungan yang meminta Presiden jangan hanya retorika saja tanpa aksi nyata.
Apa sebenarnya yang bisa dilakukan pemerintah pusat?
Seberapa parah kerusakan daerah aliran sungai di Kalimantan, khususnya di Sintang, Kalimantan Barat.
Saya akan diskusikan malam hari ini dengan dua narasumber.
Ada Pak Saparis Sudaryanto, Direktur Perencanaan dan Evaluasi Pengendalian Daerah Aliran Sungai atau PEPDAS KLHK.
Pak Safari, selamat malam.
Selamat malam, Mas. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Dan ada Bang Nikodemus Ale, Direktur Eksekutif Walhi Kalbar.
Bang Niko, selamat malam, apa kabar?
Selamat malam, Bung.
Sebelum kita mulai.
Perbincangan, saya coba putarkan kembali pernyataan Presiden yang berbicara soal penyebab dari banjir di Sintang yang sudah memasuki 3 pekan berikut ini.
Kerusakan catchment area daerah tangkapan hujan yang sudah berpuluh-puluh tahun, dan itu yang harus kita hentikan.
Karena memang masalah utamanya ada di situ.
Sehingga Kapuas ini meluber karena daerah tangkapan hujannya rusak, itu yang ingin kita perbaiki.
Nanti akan mulai mungkin tahun depan kita bangun nursery, persemaian, kemudian ada penghijauan kembali di daerah-daerah hulu.
Di daerah-daerah tangkapan hujan, di catchment area itu memang harus diperbaiki.
Kerusakannya ada di situ.
Dan yang kedua memang ada hujan yang lebih ekstrim dari biasanya.
Saya ke Pak Saparis.
Pak Saparis, data KLHK sebetulnya seberapa parah kerusakan daerah aliran sungai yang tadi disampaikan juga oleh Presiden sudah berpuluh-puluh tahun katanya?
Ya, terima kasih Mas.
Memang kita mengidentifikasi banjir ini dilihat dari daerah mana yang memberi kontribusi.
Kemudian kita.
Cek.
Memang sudah ada daerah yang rusak.
Dan memang kita sudah turun juga.
Sejak tahun 2015 hingga 2020 itu hampir 60 ribu hektare kita rehabilitasi.
Namun ini harus kita perhatikan bersama bahwa program ini akan survive, itu akan berhasil jika ada peran serta para pihak.
Misalnya kita menanam.
Menanam itu juga harus ada pemeliharaan.
Kita menanam kemudian ada masyarakat, mohon maaf, pihak-pihak mana pun yang.
Kemudian mencabut dan mengganti dengan yang lain ya jadi nggak berhasil.
Ini sebenarnya sudah kita lakukan melalui berbagai upaya, termasuk prakondisi masyarakat.
Kegiatan penanaman tadi kita lakukan.
Sampai 2020 bisa dispesifikan lagi, Pak Saparis, apa kemudian sudah dilakukan oleh KLHK paling tidak?
Jadi tadi saya sampaikan ada 60 ribu hektar sudah kita rehabilitasi.
Kemudian kita dalam rangka mencegah.
Banjir ini, mengatasi lahan rusak tadi adalah juga dikombinasikan dengan upaya-upaya konservasi tanah dan air.
Jadi kita juga ada intervensi sekitar 500-an unit bangunan konservasi tanah dan air berupa gali plak.
Kemudian dam penahan, itu sifatnya untuk sedimen trapping agar kapasitas sungai terjaga.
Karena kalau ada suplai sedimen cukup banyak, kemudian mengendap, berarti kan kapasitas sungai berkurang.

Jadi kita kombinasi, Mas, antara revegetasi dengan sipil teknik.

Oke, kalau kemudian sudah ada upaya-upaya yang dilakukan KLHK ya, termasuk rehabilitasi dan lain sebagainya tadi itu.
Bahwa sekarang faktanya banjir di Sintang belum juga surut, bahkan sudah 3 pekan.
Artinya upaya itu bagaimana evaluasinya, Pak Saparis? Apakah memang belum maksimal atau seperti apa?
Jadi begini, kemampuan lahan dalam transformasi hujan menjadi aliran itu juga terbatas.
Nah, tadi disampaikan juga bahwa hujannya cukup ekstrim seperti itu.
Nah, sehingga jika memang apa namanya kemampuan infiltrasinya terlampaui ya akan menjadi banjir.
Dan kita juga harus paham, Mas, kalau kita melihat konfigurasi topografisnya,
Di daerah-daerah terdampak banjir tadi dia juga semacam floodplain atau dataran banjir sebenarnya. Itu bisa kita cek.
Ini amat sangat ilmiah, bisa kita cek sama-sama. Kita lihat dari Demnas namanya, itu kita lihat konfigurasi topografinya, kita ketahuan.
Daerah-daerah banjir itu juga daerah-daerah dataran banjir.
Dan kalau kita lihat posisinya secara spasial, dia ternyata juga di, mohon maaf, di back swamp atau rawa belakang.
Itu sebenarnya juga daerah-daerah yang tidak boleh dihuni.
Tapi jika dihuni ya ada perlu ada dikedepankan juga skema-skema adaptasi.
Walaupun juga upaya upaya mitigasi tetap juga kita dorong dan kita kedepankan.
Oke, baik Bang Niko, tadi sudah ada paparan dari Pak Saparis ya terkait dengan upaya yang sudah dilakukan dan penjelasan.
Kondisi yang ada di Sintang.
Tapi kalau kita melihat apa yang disampaikan Presiden kemarin soal ini adalah kerusakan berpuluh-puluh tahun.
Saya ingin dengar apa pendapat dan juga tanggapan Walhi dari Kalbar.
Merespon apa yang disampaikan oleh Presiden Joko Widodo?
Oke, terima kasih.
Apa yang telah disampaikan oleh Presiden Pak Jokowi.
Terkait kondisi lingkungan yang ada di Kalimantan Barat secara umum dan Sintang.
Serta daerah-daerah banjir pada khususnya.
Yang menyatakan bahwa kondisi lingkungan di wilayah yang terjadi banjir.
Memang sudah terjadi kerusakan berpuluh-puluh tahun. Dan
Kita mengiakan yang seperti dikatakan atau disampaikan oleh Bapak Presiden.
Bahwa faktanya memang eksploitasi sumber daya alam yang berbasis hutan dan lahan.
Memang sudah sejak lama terjadi di Kalimantan Barat.

Serta daerah-daerah yang saat ini tergenang banjir atau yang mengalami bencana ekologis banjir.
Merupakan salah satu dari sekian wilayah yang memang kondisi lingkungannya sudah rusak parah.
Tapi menurut Anda cukupkah sampai di situ?
Karena kemudian yang juga banyak dikritisi adalah apa setelah pernyataan presiden.
Kan kira-kira begitu ya Bang Niko?
Sebenarnya kita berharap negara, karena negara sudah mengetahui kondisi lingkungan.
Dan menyebab terjadinya banjir, kita tidak mau negara hanya bisa berstatement saja.
Tapi dalam hal ini negara harus mampu memberikan upaya upaya konkret dalam melakukan perbaikan perbaikan.
Melakukan pemulihan-pemulihan terkait kondisi lingkungan yang ada di Kalimantan Barat sendiri.
Yang sudah presiden juga tahu bahwa kondisinya sudah mengalami rusak parah.
Dan ini sudah terjadi puluhan-puluhan tahun.
Dan ini saatnya.
Oleh negara melakukan pemulihan yang harus segera dilakukan karena ini akan berdampak.
Untuk beberapa tahun ke depan dalam mengantisipasi bahkan untuk meminimalisir terjadinya.
Bencana ekologis banjir akan terulang lagi di Kalimantan Barat.
Oke, misalnya apa yang menurut Anda negara harus segera lakukan?
Apakah reboisasi kah seperti disampaikan Presiden?
Atau kemudian ada banyak hal yang lebih dari sekedar reboisasi?
Salah satu cara untuk memperbaiki atau melakukan pemulihan.
Tapi akar persoalannya itu bukan di konteks hanya melakukan penghijauan dengan program reboisasi.
Kalau kita mau telusuri lebih jauh soal apa namanya kondisi atau peristiwa banjir yang ada di Sintang.
Dan Kalimantan Barat secara keseluruhan ini kan memang akar persoalannya ini kan sebenarnya.
Kesalahan dalam penyalahgunaan.
Tata ruang ya.
Tata ruang yang sudah dibuat oleh pemerintah daerah.
Baik kabupaten maupun provinsi dalam mengimplementasikan pengelolaan tata ruangnya.
Ada kesalahan di situ.
Dan bencana banjir ini dia bukan berdiri sendiri karena ketika datang hujan terus banjir dan segala macam.
Jadi tidak sesederhana itu yang harus dilihat.
Tapi harus dilihat akar persoalannya.
Nah, tadi kan disampaikan dan Pak Jokowi juga mengetahui bahwa.
Kondisi lingkungan rusak parah, ini kan pasti ada penyebabnya.
Kondisi lingkungan ini bisa terjadi rusak parah.
Artinya ada faktor faktor yang menyebabkan kerusakan itu terjadi.
Nah, faktor faktor itulah yang sebenarnya harus segera diselesaikan.
Karena itu kita anggap kacamata Walhi melihat ini sebagai akar persoalan.
Dari bencana ekologis yang terjadi saat ini.
Oke, jadi akar permasalahannya adalah menurut Anda tata ruang yang sudah kritis?
Oke, tata ruang menjadi salah satu akar penyebabnya karena memang penyalahgunaan.
Atau tata kelola lahan yang kurang pas.
Nah, dan yang lain adalah karena memang masifnya investasi-investasi yang berbasis hutan dan lahan.
Yang berada di tidak hanya di Kabupaten Sintang yang saat ini menjadi wilayah yang paling luas.
Apa namanya, dampak bencana banjirnya.
Tapi semua wilayah yang ada di Kalimantan Barat.
Kalau saya mau lebih menjelaskan begini.
Di tata ruangnya wilayah itu kan sudah ditetapkan dari 14,7 juta hektar.
Wilayah daratan Kalimantan Barat itu sudah diplotkan 6,4 hanya untuk kawasan produksi.
Kawasan produksi ini kan artinya kawasan yang bisa digunakan oleh investasi-investasi.
Seperti perkebunan kelapa sawit, pertambangan.
Atau semua aktivitas ekonomi di situ.
Sisanya 8,3 juta ini diplotkan untuk kawasan non produksi.
Artinya kawasan itu tidak boleh dikutak atik oleh kegiatan apa pun.
Terutama yang kegiatan-kegiatan ekonomi yang berbasis hutan dan lahan.
Tapi pada kenyataannya investasi yang ada di Kalimantan Barat hari ini.
Itu menembus angka 12 juta hektar.
Di situ juga perkebunan kelapa sawit.
Di situ juga pertambangan.
Di situ juga industri di sektor kehutanan seperti HTI dan APH.
Nah, artinya kan sudah terjadi overload peruntukan kawasan.
Yang harusnya tadi cuma 6,4 juta hektar untuk kawasan produksi.
Tapi pada pengimplementasiannya terjadi penyalahgunaan tata ruang.
Pengelolaan ruang yang ada di Kalimantan Barat.
Nah, akar akar persoalan inilah yang menurut kita yang memang perlu harus segera dilakukan.
Tata kelola.
Tata kelola dan tata pemulihan untuk lingkungan hidup yang ada di Kalimantan Barat.
Pak Saparis, cukup kompleks ya Pak.
Artinya kita melihat banjir Sintang ini tidak bisa kemudian karena.
Satu hal faktor cuaca hujan deras.
Tapi juga kalau paparan dari Bung Niko tadi menyebutkan ada banyak hal.
Terutama akarnya adalah soal penyalahgunaan tata ruang.
Dan investasi eksploitasi yang berbasis hutan dan juga lahan.
Hal yang sama apakah itu dilihat oleh KLHK bahwa banjir ini
Oke, kerusakan das, tapi di satu sisi ada kerusakan alam.
Kerusakan lingkungan yang sudah terjadi berpuluh puluh tahun.
Betul. Ya, saya setuju dengan tata ruang.
Memang ini yang sedang selalu kita lihat.
Kita harus paham bahwa DAS adalah konsep besar tata ruang.
Ini yang kami pakai sebetulnya.
Dan dalam mengidentifikasi itu awalnya kita jujur saja.
Kita tidak peduli dengan status dan fungsi kawasan.
Kita cek saja di situ.
Kemudian kita nilai apakah dia berkontribusi terhadap.
Run off atau tidak. Nah, itu.
Kemudian kita lihat di fungsi kawasannya.
Untuk menentukan berbagai bentuk intervensi di sana.
Misalnya kita di hutan lindung.
Kalau ada hutan lindung rusak, kita intervensi berupa rehabilitasi.
Di hutan produksi dia terkena kewajiban-kewajiban untuk rehabilitasi juga.
Jadi sebetulnya ini sudah.
Dilakukan secara utuh begitu.
Dan saya kira kita juga harus paham bahwa.
Tadi Mas Niko menyampaikan mengenai investasi.
Investasi itu harus masuk ke dalam.
Integrasi program dalam pola ruang.
Kenapa? Di situ akan kita lihat dia.
Apakah dia harmonis dengan upaya konservasi?
Apakah dia justru saling
Jadi mohon maaf, kami dalam program-program.
Gravitasi itu sudah berbasis spasial.
Banget begitu. Jadi ini yang kita dorong.
Bahkan kita sudah menyusun rencana.
Umum. Jadi mohon maaf, kita sudah
Upaya konkret sebetulnya.
Dari rencana kemudian sampai penyiapan nursery.
Tadi Pak Presiden sampaikan.
Kita sudah ada persamaan.
Di sana, di Kalbar itu.
Ada persemaian permanen 1 juta batang.
Per tahun produksinya.
Nah, ini salah satu upaya. Tapi dengan
pernyataan presiden tadi akan kita.
Kembangkan lebih jauh lagi dan lebih besar.
Saya kira untuk mendukung upaya rehabilitasi.
Oke, Pak Saparis, apakah selama ini
Melihat bahwa investasi yang dilakukan.
Sudah harmonis dengan.
Lingkungan yang akan sustain?
Ya, kalau yang di dalam
Kawasan kita bisa nilai. Yang menjadi masalah.
Yang di luar kawasan hutan. Kita tidak.
Punya datanya. Kemudian kita bisa melakukan.
Assessment sebetulnya terhadap.
Mohon maaf Bang Niko, sebetulnya kan.
Banjir ini tidak melulu dari
Kawasan hutan, ada juga di luar kawasan hutan.
Kalau kita punya datanya, kita bisa melakukan.
Assessment. Dan kami selalu melakukan itu.
Ada pemanfaatan seperti ini, dampaknya seperti apa itu.
Nikodemus atas apa yang tadi disampaikan oleh Pak.
Saparis, tapi dijawab nanti, kita akan segera kembali.
Sesaat lagi tetap di CNN Indonesia Newscast.
Anda kembali di Newscast, saya akan langsung ke Bang Niko. Silakan Bang Niko.
Menanggapi apa yang tadi disampaikan oleh Pak.
Sebelum jauh saya menanggapi.
Terkait yang disampaikan.
Terhadap situasi banjir yang ada di Sintang.
Sintang itu memiliki.
Das, daerah aliran sungai.
Luasan das yang ada di Sintang itu mencapai 2,9.
Nah, dari 2,5.
Bersama dengan teman-teman BPDAS.
Kawasan DAS mengalami.
Tingkat kerusakan atau
Di situ juga yang tingkat kritisnya sedang.
Tinggi, yang sedang.
Jadi dari 2,2 juta.
Nah, itu satu. Nah, yang kedua.
Sintang ini berada di.
Muara beberapa das.
Yang ada di kabupaten hulunya.
Ada Das Melawi.
Ada Das Kapuas.
Terus ada satu lagi das.
Ketungau, terus Das Kayan.
Di Sintang aja sudah mengalami kerusakan.
Kondisi das yang ada di
Melawi, di Kabupaten Melawi, dan Das.
Yang ada di Kabupaten Kapuas Hulu yang berada.
Di apa namanya?
Kota Sintang atau di Kabupaten Sintang.
Karena semua das-das yang
Yang disebutkan tadi itu.
Semuanya bermuara di Sintang.
Nah, angka menunjukkan.
Kalau das di apa di.
Luasan Das Melawi itu
Yang mengalami kerusakan.
Yang lebih parah lagi.
Misalnya Das Kapuas. Das Kapuas.
Itu jumlah luasan dasnya.
Yang mengalami kerusakan 2,1 juta hektar.
Sungai-sungai yang di penghuluan.
Di das-das Melawi, das Kapuas.
Ditambah lagi dengan das-das yang ada.
Di Sintang mengalami kerusakan.
Kebetulan kita saat ini sedang masuk masa.
Padahal baru masuk ini.
Baik yang berada di sekitar das.
Di dasnya sendiri.
Ini sudah tidak mampu lagi mendukung ketika.
Tingkat curah hujan sangat tinggi.
Kenapa? Karena memang.
Kerusakan-kerusakan yang terjadi di das-das yang
Yang ada di Sintang.
Das yang ada di Kabupaten Melawi.
Beras yang ada di Kabupaten Kapuas Hulu.
Ini sudah tidak mampu lagi menjamin untuk.
Tata air.
Dalam mendistribusikan air.
Semuanya itu los langsung.
Kota Sintang. Makanya kenapa?
Sintang hari ini sudah hampir
Pekan lebih, bahkan masuk di pekan keempat.
Mengalami banjir yang
Sampai hari ini juga belum mengalami kesurutan.
Nah, kita mau katakan.
Yang terjadi akibat kerusakannya apa?
Saya setuju yang disampaikan tadi.
Investasi, bukan sangat sedikit maksud saya.
Saya mengatakan soal investasi.
Yang berbasis hutan dan lahan.
Di sekitar kawasan DAS.
Di tiga das terutama.
Das yang ada di tiga kabupaten tadi.
Kabupaten Sintang, Melawi, dan
Kapuas Hulu.
Investasi pengembangan yang.
Dilakukan di sekitar das ini.
Itu kenapa kalau kita mau mengatakan.
Salah satu penyebab.
Terjadinya kerusakan das adalah.
Yang berbasis hutan dan lahan.
Yang catatan kita.
Merupakan salah satu.
Dari 13 kabupaten kota.
Yang ada di Kalimantan Barat yang memiliki
Perkebunan kelapa sawitnya cukup luas.
Ribuan hektar.
Yang sudah terbuka.
Yang sudah terbuka menjadi kebun.
Dalam konteks dalam.
Sudah memiliki IUP dan memiliki HGU.
Angkanya sudah mencapai.
Dan Sintang menempati urutan.
Kedua dari kabupaten kota.
Yang memiliki salah satu investasi.
Perkebunan kelapa sawit yang terbesar di.
Di Kalimantan Barat.
Belum lagi di daerah penghuluannya di
Di Kabupaten Melawi, di Kabupaten Kapuas Hulu.
Investasi yang berbasis hutan dan lahan.
Sendiri sudah mencapai angka.
Sementara yang di Kabupaten Melawi.
Sudah mencapai angka.
Sekitar 100 ribuan, hampir 200-an ribu hektar.
Nah, ini kan artinya.
Aja ini sudah apa.
Berkontribusi terhadap kerusakan kerusakan.
Lingkungan yang ada di Kalimantan Barat.
Salah satunya kondisi das.
Itu baru satu sektor saja, belum lagi kita masuk.
Ke sektor pertambangan yang.
Di tiga kabupaten ini sudah memasuki angka
Tambang yang ada di tiga kabupaten ini.
Artinya ini juga.
Akan berkontribusi ke depan.
Walaupun saat ini belum.
Itu belum terbuka habis.
Dan ini akan berpotensi besar.
Itu kenapa kita melakukan yang namanya.
Kita dorong pemerintah untuk segera.
Melakukan tata kelola.
Untuk pemulihan lingkungan dengan.
Baik, Bang Niko, jadi yang Anda mau
Tekankan adalah investasi berbasis.
Hutan dan lahan yang ada saat ini.
Itu berkontribusi terhadap
Kerusakan lingkungan sehingga dasnya.
Juga semakin kritis dan tadi Anda katakan
Yang ada di Sintang ya.
Bang Niko, itu yang kemudian Anda highlight.
Tanggapi dari data yang disampaikan.
Oleh Bang Niko dan investasi berkontribusi.
Terhadap kerusakan lingkungan dan juga.
Das yang ada di Sintang?
Ya, terima kasih. Kalau saya melihat
Data yang ada di kami ya, layanan kritis.
Di catchment area titik banjir.
Sintang tadi. Katanya.
Dari kami itu 429 ribu hektare.
Sebetulnya. Itu yang saya tadi.
Kami. Saya juga kurang tahu tadi kok cukup.
Luas kebetulan. Yang tadi 1,5 juta.
Juta das yang kritis.
Ya, enggak, jadi gini.
Kan wali datanya itu ada di kami.
Wali kata lanjut walaupun ada di.
BPDAS yang mengumpulkan, tapi kami
Melakukan kompilasi nasional. Setelah kita cek.
Di catchment area banjir. Jadi.
Begini Mas, kalau.
Mas Reinhardt, jadi kalau kita mengidentifikasi
Ada di mana. Kemudian kita.
Kita delineasi catchment areanya.
Tidak bisa kita melakukan.
Ekstrapolasi seluruh das Kapuas.
Itu nggak bisa. Jadi kita harus melihatnya.
Di catchment area. Kenapa? Karena
Hitung-hitungan hidrologi akan seperti itu.
Orang PU begitu, orang kehutanan juga seperti itu.
Sama. Nah, setelah kita identifikasi.
Ternyata 429 ribu hektare.
Nah, ini sudah menjadi
Target rehabilitasi kita sebetulnya. Dan kita
sudah melakukan sejak dua ribu lima belas
Tadi saya sampaikan. Bahkan ke depan pun.
Kita sudah punya rencana untuk merehabilitasi.
Yang rusak-rusak tadi. Termasuk penyediaan.
Peningkatan nursery yang.
Sudah kita miliki. Jadi statement.
Bapak Presiden tadi adalah bagaimana kita.
Mengembangkan lagi nursery yang ada. Jadi.
Itu sudah kita mulai dan.
Sudah kita identifikasi, kita cek dari.

Kita kuantifikasi juga sudah kita lakukan. Jadi seperti itu.
Jadi ada perbedaan di luar perbedaan.
Data ya, tapi begini Pak Saparis, artinya.
Melihat situasi yang sekarang.
Apa yang kemudian akan dilakukan itu yang menjadi
Pertanyaan besar, apa aksi konkret yang akan dilakukan?
Oleh pemerintah pusat di semua.
Kementerian termasuk KLHK untuk bisa.
Memperbaiki situasi yang ada saat ini? Karena
Yang disoroti oleh mungkin Bang Niko.
Dan kawan-kawan adalah bagaimana pemerintah.
Mau melakukan penghijauan sementara.
Daerahnya sudah diberikan izin.
Tambang dan lain sebagainya.
Oke, kalau upaya konkret tadi sudah saya sampaikan ya.
Kita sudah upaya revegetasi ya.
Rehabilitasi dan reboisasi. Dan kita juga.
Tidak berhenti di situ sebenarnya. Kita juga mendorong.
Peran para pihak misalnya.
Kita sudah ada.
MOU antara Ditjen kami dengan.
Menggunakan tata ruang berbasis.
Pengurangan risiko bencana.
Termasuk juga bagaimana kita.
Dikawal oleh banyak pihak. Jadi program kami.
Rehabilitasi tadi berbasis.
Peta sudah ada. Kita dorong ke dalam.
Bisa dipahami oleh multi pihak. Kemudian.
Bisa di-overlay dengan sektor lain.
Artinya tidak ada saling menegasikan.
Itu saling mendukung. Dengan demikian apa?
Terjadi harmonisasi program antar sektor.
Itu yang sudah kita dorong. Jadi kita sudah
Melalui berbagai lini untuk.
Gravitasi tadi. Oke, Bang Niko.
Kalau kemudian Anda dan teman-teman pemerhati.
Lingkungan memperhatikan, menyoroti.
Soal investasi dan juga.
Lahan dan juga hutan.
Yang menjadi penyebab kerusakan.
Lantas solusinya menurut Anda apa?
Sementara ini? Apakah
Dicabutkah atau direvisikah?
Saya mau menyampaikan.
Kondisi hutan sementara.
Hutan saat ini di.
Dari tahun dua.
Di Kabupaten Sintang sendiri.
Hilang dalam rentang.
Tahun terakhir.
Jadi dari tahun 2000.
Kita melihat bahwa.
Yang hilang di Kabupaten Sintang.
Rentang 10 tahun. Nah,
Salah satu dari
Sekian banyak penyebabnya.
Lagi-lagi kita mau menyampaikan bahwa.
Terhadap kondisi lingkungan itu.
Nah, pertanyaannya apa yang harus di
Segera dilakukan pemerintah.
Pasca bencana ekologis.
Banjir yang ada di Sintang, yang pertama.
Infrastruktur yang ada.
Dari bencana. Tapi tidak selesai.
Sampai di situ seperti yang sudah saya sampaikan.
Di awal bahwa akar persoalannya.
Memang harus segera dilakukan.
Tata ruang segera dilakukan revisi.
Karena memang di awal sudah.
Untuk non produksi, tapi dalam faktanya.
Kita juga melihat di
Di Kabupaten Sintang dan.
Beberapa kabupaten lainnya bahkan di
13 kabupaten kota ini.
Investasi skala besar yang berbasis.
Hutan dan lahan sangat masif.
Sintang salah satunya.
Kejadian bencana ekologis ini.
Semua, terutama pemerintah yang punya.
Kewenangan untuk mengambil kebijakan.
Berkaca dari kejadian.
Bencana ekologis ini harus.
Segera melakukan yang namanya.
Perbaikan tata kelola.
Bukan dicabut semua.
Artinya perbaikan tata kelola.
Investasi, baik di institut.
Harus dilakukan tata kelola.
Apa yang harus
Ditata ya dalam konteks.
Ini adalah perizinannya.
Yang ada di Kabupaten.
Sintang dan semua kabupaten.
Yang ada di Kalimantan Barat karena memang.
Potensi banjir untuk itu.
Nah, apa yang direvisi?
Saya ngambil satu contoh aja.
Misalnya. Misalnya ada.
Perusahaan A yang mendapatkan
Konsesi katakan 10.000 hektar.
Seperti itu. Ketika
Pemeriksaan atau audit katakan begitu.
Taruh misalnya cuma
Hektare yang masuk.
Di dalam kawasan hutan. Nah, yang
Hektarnya itulah yang harus di.
Direvisi. Kalau yang
Ribunya berada di APL.
Tapi kalau 1.000-nya berada di kawasan hutan.
Itu yang harus segera di. Nah, yang
Lain segera dilakukan revisi adalah.
Apa dilakukan tata.
Penanaman kebun yang sampai.
Masuk ke bibir sungai.
Kalau sepanjang sungai.
Das Kapuas, Das.
Tungau, Das Kayan, Das Melawi.
Kalau kita punya kesempatan untuk
Menelusuri itu kita bisa melihat.
Yang seharusnya bibir.
Sungai, badan sungai yang jaraknya
Meter, 100 meter, bahkan 500 meter.
Dari badan sungai yang tidak seharusnya di.
Dibuka untuk perkebunan, tapi.
Kita bisa lihat di beberapa titik.
Kebun-kebun sawit itu.
Sampai pada bibir bibir sungai.
Nah, ini yang maksud saya.
Harus segera dilakukan revisi.
Terlepas dari prosedur yang lain. Baik, baik, baik.
Pak Samaris, perlukah
Kemudian pemerintah atau mungkin KLHK.
Juga melihat kembali perbaikan tata kelola investasi.
Yang sudah diberikan menurut Anda?
Ya, betul Mas. Sebetulnya kami
Kan selalu melakukan evaluasi kebijakan.
Jadi ini selalu kita lakukan.
Dalam konteks untuk perbaikan ke depan.
Kenapa? Karena situasi di lapangan.
Amat sangat dinamis, itu pasti itu.
Dan kita berusaha antisipasi dan menyesuaikan.
Kemudian keduanya saya juga.
Setuju tadi disampaikan mengenai.
Penata ulangan mengenai tata ruang tadi.
Ini juga terkait dengan tadi.
Pemanfaatan lahan di sempadan sungai.
Seharusnya kan dia sebagai
Kawasan lindung dia. Tapi kan.
Buktinya juga tidak banyak ada intervensi di sana.
Ini juga salah satu upaya kita.
Untuk melakukan penata ulangan.
Tata ruang tadi. Dan itu saya kira.
Sudah menjadi program bersama. Dan kita
Selalu melakukan itu.
Baik, terakhir ke Bang Nikodemus.
Bang Niko, yang kemudian didesak oleh banyak pihak.
Adalah pemerintah pusat Presiden Joko Widodo.
Untuk menunjukkan aksi nyata.
Dan konkret melihat situasi di
Sintang. Dengan begitu menurut Anda
Apakah perlu Presiden datang ke Sintang?
Karena presiden sudah
Berstatement dengan mengatakan.
Kondisi lingkungan di Sintang.
Sudah cukup parah dan.
Terjadi puluhan tahun.
Kita mengundang presiden untuk.
Segera meninjau lokasi.
Dan segera melakukan.
Karena apa? Karena tindakan-tindakan itu tidak hanya
Terjadi di level daerah saja.
Di kabupaten atau provinsi. Tapi level
Kalau bicara soal
Itu ada juga yang levelnya sampai di
Tingkat pusat karena memang.
Pertambangan, HTI, dan
HPH itu pemberian izinnya.
Itu di level nasional, bukan.
Di level daerah. Jadi artinya.
Mulai dari pemerintah daerah, kabupaten.
Provinsi dan nasional ini.
Tindakan sinergi untuk melakukan.
Perbaikan pemulihan salah satunya.
Adalah melakukan revisi tata ruang dan.
Revisi perizinan-perizinan. Nah, kalau memang
Memungkinkan lagi dan.
Kita mendorong pemerintah harus.
Segera melakukan audit lingkungan karena menurut
Kita ada kesalahan-kesalahan.
Dalam tanda petik.
Yang berbasis hutan dan lahan ini memang perlu.
Segera didorong untuk melakukan audit. Tidak.
Hanya untuk melihat soal.
Kesalahan, tapi kita mau melihat.
Yang berbasis ekonomi, berbasis hutan.
Dan lahan dengan dampak dari.
Lingkungan yang akan terjadi disebabkan.
Oleh mereka kelompok-kelompok.
Investasi itu. Nah, yang lain.
Yang lain memang kita
Tindakan-tindakan yang nyata.
Dari tingkat daerah maupun tingkat.
Dalam situasi bencana.
Ekologis yang terjadi saat ini. Sekarang kalau tidak.
Salah tadi kita lihat juga di
Kalteng juga sudah terjadi hal yang sama.
Di Kalbar juga kita mengalami.
Hal yang serupa bahkan duluan.
Kalbar dibanding Kalteng. Artinya.
Kenapa seluruh lingkungan yang ada di
Kalimantan Barat dan Kalimantan.
Secara keseluruhannya menunjukkan.
Daya dukung dan daya tampung lingkungan yang
Ada di Pulau Borneo ini, Pulau Kalimantan.
Ini sudah tidak mampu lagi untuk.
Menjamin keselamatan masyarakat yang
Hidup di Kalimantan Barat dan Kalimantan.
Secara keseluruhannya. Baik, jadi Anda melihat penting.
Presiden datang ke Sintang tidak.
Cukup hanya Menteri PUPR.
Betul. Oke, kita akan tunggu apakah.
Kemudian Presiden akan datang melihat Sintang seperti
Yang tadi diundang oleh Bang Nikodemus.
Mengundang Presiden meninjau.
Untuk Sintang dan mudah-mudahan kita.
Berharap semua upaya.
Dilakukan oleh pemerintah dan semua pihak.
Agar masyarakat di Sintang bisa
Beraktivitas normal kembali. Di
Seluruh Kalimantan dan dilihat kembali apa yang
Kemudian menjadi akar permasalahan. Terima kasih.
Banyak Pak Saparis Sudaryanto.
Direktur Perencanaan dan Evaluasi.
Pengendalian Daerah Aliran.
Sungai KLHK, Bang Nikodemus.
Kalbar. Terima kasih, selamat malam, sehat selalu.
Kasih semua. Malam. Selamat malam.